Selanjutnya, pemerintah Kota Banda Aceh melarang perayaan Tahun Baru 2019 di Kota Banda Aceh.
Warga kota maupun tamu luar yang sedang berada di Banda Aceh diminta tidak merayakan tahun baru.
Seperti meniup trompet hingga berbagai bentuk pesta perayaan tahun baru lainnya.
Larangan ini dikeluarkan karena dianggap bertentangan dengan budaya lokal serta tidak sesuai dengan syariat Islam.
Pemerintah Kota Banda Aceh melarang berbagai bentuk hiburan dalam perayaan Tahun Baru Masehi 2000.
Larangan tersebut meliputi tidak diperbolehkan meniup trompet pada malam pergantian tahun.
Tidak memakai topi khas tahun baru, tidak boleh membakar kembang api dan mercon.
Tidak boleh melakukan konvoy hingga berbagai bentuk pesta hiburan lainnya.
Larangan ini dikeluarkan karena dianggap tidak sesuai dengan syariat Islam yang berlaku di Aceh.
Serta bertentangan dengan budaya lokal masyarakat Aceh.
Para pengelola hotel dan tempat hiburan lainnya juga dilarang menyediakan fasilitas hiburan untuk penyambutan tahun baru.
Pemerintah Kota Banda Aceh bersama dengan seluruh Forkopimda sudah mengeluarkan seruan.
Tentang tidak dibenarkan melakukan penyambutan tahun baru 1 Januari 2000.
Dengan berbagai aktivitas berupa hura-hura, petasan-petasan, kemudian kembang api.
Balap-balapan itu sudah kita larang.
Dan kita berharap kepada seluruh masyarakat Kota Banda Aceh.
Ataupun siapa saja yang sedang berada di Banda Aceh untuk tidak melakukan itu.
Karena itu bertentangan dengan syariat Islam dan bertentangan dengan adat istiadat kita. Dan
Untuk memastikan larangan perayaan tahun baru dipatuhi warga.
Pemerintah Kota Banda Aceh akan menerjunkan tim Satuan Polisi Pamung Praja.
Yang di backup kepolisian untuk berjaga-jaga di setiap sudut kota.
Akan melakukan kegiatan penjagaan.
Pengamanan dan patroli untuk menghimbau kepada masyarakat ya.
Untuk melakukan hal-hal yang positif dalam melaksanakan barangkali dalam melaksanakan kegiatan di tahun baru ini.
Beberapa tahun sebelumnya, perayaan tahun baru memang dilakukan masyarakat di Kota Banda Aceh.
Namun sejak lebih dari 5 tahun belakangan, perayaan tahun baru mulai dilarang.
Larangan perayaan tahun baru ini dikeluarkan setelah pemerintah Kota Banda Aceh.
Melakukan rapat bersama.
Unsur Forum Komunikasi Pimpinan Daerah atau Forkopimda Kota Banda Aceh.
Yang terdiri dari DPRK, Kepolisian, TNI, Kejaksaan, Pengadilan hingga Mahkamah Syariah.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.